Skuad Garuda Muda tampil tanpa diperkuat oleh kapten pada Piala AFF 2020 Asnawi Mangkualam.
Posisinya digantikan oleh bek asal Persebaya Rahmat Irianto.
Anak-anak asuhan Sintayong itu menggunakan pendekatan yang lebih reaktif pada laga ini.
Dengan menerapkan formasi bertahan blok rendah sambil mengincar gol melalui serangan balik.
yang dimotori oleh Egy Maulana Fikri.
Skor berakhir sama kuat 0-0 pada babak pertama.
Pada babak kedua, Egy Maulana Vikri dan kawan-kawan masih menggunakan pendekatan taktik yang sama.
Beberapa kali mereka mengancam gawang Thailand melalui permainan bola-bola mati.
Pertandingan selama 90 menit berakhir 0-0 sehingga laga harus berlanjut pada extra time.
Gawang yang dijaga Ernando Ari jebol pada awal-awal babak perpanjangan waktu oleh Weerathep Pompam.
Pelatih kepala Timnas U23 Shin Tae-yong menyesalkan peluang yang gagal dikonversi menjadi gol oleh anak-anak asuhnya.
Menurut dia, peluang yang gagal diselesaikan tersebut menjadi penyebab kekalahan skuad Garuda Muda.
Sementara itu, ditemui setelah pertandingan, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan memastikan jabatan Shin Tae-yong tetap aman meski gagal meraih medali emas pada SEA Games 2021.
timnas u dua puluh tiga sintayong menyesalkan peluang yang gagal dikonversi menjadi gol oleh anak anak asuhnya
Timnas U23 masih berpeluang meraih medali perunggu sebagai pelipur lara dalam pertandingan perebutan tempat ketiga melawan Malaysia 22 Mei nanti. Diego Basro, Nugraha Endrianto, Hanoi, Vietnam.